Aku harus ke kantor.
Tidur di mana dia dua malam ini?
Terus makannya gimana ya?
Apa dia punya uang?
Ternyata Mama khawatir juga kan sama dia.
Enggak tuh. Ngapain mikirin anak yang kayak gitu?
Sekarang Tanti baru tahu.
Sifat keras kepalanya Satria.
Gak jauh-jauh kok asalnya.
Ya, Mama juga.
Mama sama Satria persis sama keras kepalanya.
Tanti juga khawatir loh, Ma.
Ya kalau hanya sekedar makan dan tidur.
Satria bisalah bertahan.
Tapi kan nggak semua orang baik di luar sana.
Satria itu buta.
Kalau sampai dia ditipu.
Kalau dia nggak hati-hati terus dia celaka.
Cukup, cukup, Tanti.
Satria udah kelamaan merasa nggak dianggap sama mama.
Udah saatnya itu diubah.
Ya, sudah, sudah, sudah.
Gak usah gengsi lagi dong.
Nanti kalau urusan mama sudah beres.
Kita cari dia ya.
Baik banget sih.
Tapi aku harus langsung pergi kantor ya.
Makasih ya udah nganterin. Aku harus ke
Ku berikan.
Aku harus ke kantor.
Kalau memang Andre tulus cintanya sama kamu.
Kamu harus tentukan sikap.
Paling nggak kamu harus berusaha menyingkirkan wanita yang ada di hati Andre.
Mas nggak salah mau ngelamar kerja di sini?
Saya mau ngelamar kerja di sini.
Saya mau kerja apa aja, Mas?
Tapi mata Mas kan buta.
Saya tahu, Mas.
Meskipun saya buta.
Itu tidak menghambat pekerjaan saya.
Bisa kan Mas terima saya kerja di sini?
Saya lebih tertarik mempekerjakan orang yang bisa melihat.
Emang susah ternyata jadi orang buta.
Nggak ada orang yang percaya.
Kalau aku bisa bekerja sama baiknya dengan orang yang fisiknya normal.
Padahal udah 2 hari aku di jalanan.
Sebentar lagi uangku juga habis.
Dengar-dengar si Mas lagi nyari kerjaan ya?
Terima kasih ya, Mas. Hah?
Bapak suruh saya ngemis.
Eh, lu tuh tinggal didandanin biar kelihatan menderita.
Asal lu tahu ya.
Penghasilan pengemis buta lebih gede daripada pengemis biasa.
Tahu nggak lo?
Kurang ajar banget bapaknya.
Pak, Bapak perlu tahu ya.
Meskipun mata saya buta, tapi fisik saya sehat.
Menurut saya orang yang fisiknya sehat tapi dia ngemis.
Sama aja pemalas.
Ajar lu ngatain kita pemalas. Lu kali yang pemalas. Ah, buta aja.
Belagu lu.
Aja belagu lu.
Aduh.
kau memang perlu berhenti
Pergi lo.
Ya Allah, Bu.
Ya Allah, terima kasih Ibu sadar juga, Bu.
Semalam suntuk, Bu, Maya nungguin Ibu.
Maya takut banget ibu kenapa-napa.
Kamu gak usah khawatir.
Ibu gak apa-apa.
Kamu udah nungguin ibu semalaman.
Mai, untung aja Maya ngasih tahu Akang kalau ibu lagi sakit.
Jadi Akang langsung datang ke sini.
Akang datang ibu langsung sembuh.
Bu, makanya ibu nggak usah banyak pikiran.
Kalau ibu sakit, Gustaf tuh jadi was-was, jadi nggak tenang, Bu.
Iya Bu, Gustaf punya hadiah buat Ibu.
Semoga ibu suka ya sama hadiahnya, terus ibu bisa langsung pulang deh.
Akang, itu kan selampe udah kotor, Kang.
Kang, Akang gimana sih? Itu kan banyak kuman, kok dikasih ke ibu gimana?
Mana sih kalian?
Gak ada yang bisa menghargai pemberian orang. Udah capek-capek nyarinya.
Akang teh buat hadiah buat ibu padahal.
Mumpung kita lagi pada ngumpul nih satu keluarga, kemarin Dewi udah Gustaf bilangin, Bu.
Udah di Gustaf nasehatin supaya dia jangan jadi anak durhaka.
Nggak baik. Kasian kan jadi ibunya sakit terus.
Terus udah gitu kita juga berdua udah setuju ya, Wi ya.
Untuk kita balik lagi jadi tunangan lagi, Bu.
Wi, kamu beneran balik lagi sama Gustaf?
Udah jahatin kamu berkali-kali.
Enggak, Bu, enggak mungkin lah Dewi mau balik lagi sama Kang Gustaf.
Mana mungkin, Bu? Ih.
Kang, mending Akang sekarang keluar deh.
Ibu tuh baru sadar, Kang. Jangan bikin ibu pikiran lagi, udah Kang keluar deh.

Udah, bikin pusing aja.
Terus kemarin kita gimana, Wi?
Udah keluar Kang, udah. Bikin pusing aja ibu lagi sakit.
dwi tenang udah kang
Udah pegang lagi, udah sana.
Tunangan yuk.
Udah setuju, Bu. Beneran, Bu, udah setuju.
Jangan dipikirin, Bu. Kak Gustaf malah iseng.
Siapa sih yang bolehin masuk?
Nanti kita bicara di luar ya.
Tentang tunangan kita.
Pada kagak tahu terima kasih.
Niat gue kan baik.
Pengen tunangan lagi sama Dewi supaya Dewi tuh nggak malu di kampung.
Lagi pula kan biar enak ada yang jagain.
Seorang cowok tangguh.
Paling gue juga minta makan doang.
Sama duit jajan.
Apa kabar, Gustaf?
Oh, baik, Bos.
Udah lama nih kita nggak ketemu.
Saya enggak tuh, Gustaf.
Ya, setahu saya sih.
Dia terakhir kerja di warung jamu, Bos.
Tapi yang pasti, ibunya lagi sakit di rumah sakit.
Ibu Dewi masuk rumah sakit.
Udah dikasih tahu.
Padahal baru tuh.
Hampir dikit lagi gue dapet duit.
Saya dengar juga katanya itu kamu kerja di warung jamu ya?
Wi, daripada kamu kerja di sana, gimana kalau kamu kerja sama saya?
Kebetulan, Wi, saya buka kafe baru.
Jadi kamu bisa kerja di sana.
Teh, tuh Teh.
Mumpung Teteh lagi ada kerjaan.
Tuh kan, Wi. Daripada kamu nganggur, ya hitung-hitung ini demi ibu kamu, Wi.
Ya udah, Pak, saya terima.
Terima kasih, Pak.
Nanti kalau kamu sudah siap kerja, kamu tinggal datang aja ke sana.
Saya tunggu ya, Wi.
Terima kasih, Pak.
saya mau disini dulu
Makasih, Pak.
Kok cepet banget datangnya? Iya.
Aja ketemu kamu cepat.
yaudah aku mandi dulu ya
nanti kita siap
Aku.
Aku.
masa apakah anak ini udah mati
Aku.
Semua kayaknya barang-barang Dewi.
Aku akan bantu kamu untuk membuang barang-barang dari Dewi.
Supaya kamu bisa lupa sama dia.
Diemin aja, diemin barangnya.
Nggak usah dibuang.
Kamu bilang kamu mau ngelupain Dewi.
Terus kamu bilang kita mau memulai semuanya dari awal.
Dari baru lagi.
Ya dengan cara kita buang barang-barangnya Dewi.
Ya. Mira, mau lu kembaliin barang-barang nggak?
Kenapa sih, Ndre?
aku gak mau ada satupun yang kebuang dari sini
Kalau kamu lagi kangen sama Dewi,
Katanya kamu mau ngelupain Dewi.
Ya udah caranya kayak gini.
Kamu tuh di mana sih perasaan kamu sama aku tuh, Ndre?
Kamu lihat semua di kamar kamu ini.
Gak ada satupun foto aku di sini.
Yang ada cuma Sita sama Dewi.
Keterlaluan kamu tau gak?
Kamu tuh jahat sama aku.
Sekarang ini harus aku buang.